Akhir pekan sudah di depan mata, saat yang tepat untuk berolahraga.
Mungkin Anda tertarik mencoba functional training?
Anda perlu melakukannya dengan benar untuk meminimalisir cedera.
Kebetulan saya baru saja berlatih teknik dan tipsnya dari seorang instruktur functional training.
Informasi menarik berikut akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sport kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri.
Selamat berakhir pekan dan salam sports.
Para pecinta olahraga harus cobain satu olahraga yang lagi banyak digandrungi orang-orang.
Yaitu adalah functional training.
Sebenarnya apa sih functional training itu?
Nah, sekarang saya, Sarah, udah lengkap dengan pakaian olahraga.
Mau coba dan juga ngobrol-ngobrol tentang functional training.
Nah, penasaran? Let's go!
Dan sekarang saya akan berbincang dulu nih sebelum mulai latihan.
Beliau adalah instruktur dari functional training sendiri.
Ya, Mas, boleh dijelasin nggak sebenarnya functional training itu apa sih?
Fungsional itu adalah olahraga fisik yang membantu bagaimana kita beraktivitas dalam kehidupan sehari-hari. Gitu.
Jadi kalau dengan mesin kan kita agak kaku ya.
Dengan cuma pergerakan mesinnya aja.
Tapi kalau fungsional ini memang dirancang untuk bagaimana aktivitas ini bisa membantu kita untuk maksimal.
Melakukan aktivitas sehari-hari seperti itu.
Gitu. Contohnya tuh apa gerakannya untuk membantu sehari-hari?
Nah, misalnya buat orang nih, kan banyaknya suka kayak ngambil barang dari bawah seperti itu.
Dan ujung-ujungnya dia cedera gitu loh.
Dia ngambil barang dari bawah dan posisi yang salah, berat, dan akhirnya cedera.
Nah, di functional training kita akan mengajarkan bagaimana cara mengambil barang yang benar dari bawah.
Nah, itu diperkuat dengan latihan squat, dengan deadlift, seperti itu.
Kita langsung mulai aja pemanasan kali ya.
Oke, kita mulai dari pemanasannya. Kita mulai dengan ladder.
Dengan leather ya.
Ladder ini salah satu latihan yang bisa ngelatih speed, agility, kaki biasanya seperti itu.
Hari ini saya diberikan menu functional training dengan fokus body weight training.
Di bodyweight training ini, saya akan melatih otot bawah dan atas tubuh.
Setelah dibuka dengan pemanasan memakai tangga,
Saya langsung dibimbing untuk melatih otot kaki dengan menggunakan strap atau tali yang dilingkarkan.
Di atas lutut saya. Gunanya untuk menambah beban saat saya melangkah sehingga kerja otot digunakan secara maksimal.
Teknik membungkuknya juga harus benar.
Punggung harus lurus agar menghindari cedera.
Masih menggunakan strap, latihan dilanjutkan dengan gerakan donkey kick.
Gerakan ini dimulai dengan posisi seperti kuda, lalu dilanjutkan dengan menendang kaki ke atas.
Gerakan donkey kick sendiri berguna untuk melatih otot.
bumbung harus berdiri dengan tangga
bumbung harus berdiri dengan tangga
Kaki, usahakan pinggangnya jangan bergerak ya, agar kerja ototnya maksimal.
Oke. Oke. Sekarang kita main apa?
Sekarang kita alat yang baru lagi.
Jadi tadi kan sudah latihan kaki ya, udah rasain burn kakinya seperti apa.
Sekarang kita waktunya untuk upper body.
Oke, Oke, kita coba latihan ini namanya pakai battle rope. Oke.
Oke, Mbak Zara boleh kakinya posisinya lebih lebar dari bahu.
Boleh majuin sedikit aja ke depan.
Pegang gripnya di tengah.
Ini fungsinya untuk latihan shoulder.
Oke, badannya straight.
Pergerakannya Mbak Sarah jangan dari lengan bawah ya, tapi dari shoulder.
Boleh lakuin seperti ini.
Dan harus atur nafas karena ini latihannya endurance juga.
Up. Lebih agak turun rendah sedikit.
Latihannya walaupun kayaknya simpel ya gerakan-gerakan yang tadi.
Juga, cuman berasa banget di bagian-bagian part badan yang emang tadi dilatih gitu.
Itulah functional training gitu loh.
Aktivitasnya sebenarnya gampang.
Karena itu adalah.
Latihan-latihan yang kita lakukan sehari-hari gitu loh.
Asalkan dilakukan dengan teknik yang benar, itu akan bakar dengan maksimal sih otot-otot yang mau dilatih seperti itu.
Kalau saya kan tadi dilatih sama Mbak Agnes sendiri nih ya, berarti kan tadi tekniknya juga udah bener.
Berapa sih sebenarnya kalori yang tadi saya bakar gitu?
Oke, itu sekitar 300-400 kalori yang dibakar loh.
Lumayan sekali loh.
Kalau dilakukan dengan yang benar itu berbeda.
Mas Ray bisa rasakan kan ya?
Kecil-kecil tapi ngos-ngosan.
Tapi emang harus dilakukan dengan teknik yang benar ya.
Itu salah satu tipsnya untuk kalian yang ingin coba functional training di rumah.
Sarah Ariyanti, Evan Asgam, CNN Indonesia, Jakarta.